Jaksa Agung Muhammad Prasetyo berlinang air mata di depan para anggota Komisi 3 DPR saat menjelaskan profil salah satu jaksa dari Kejaksaan Tinggi Jawa Barat, Devianti Rochaeni.
Jaksa Devianti ini ditangkap KPK dalam kasus dugaan suap korupsi dana BPJS Kesehatan di Kabupaten Subang tahun 2014.
Namun Prasetyo yakin KPK memiliki bukti kuat dalam kasus ini dan pihaknya akan bersikap kooperatif.
Devi, Saudara Devi, ini jaksa pernah bertugas di Pontianak, kemudian pernah juga di Sumatera Selatan kalau tidak salah, di Baturaja, terakhir dipindahkan ke Bandung.
Suaminya ini sopir.
Dan dia sendiri.
Menambah penghasilannya tukang kue.
Dia jual kue.
Dan kita ditangkap justru dia sedang menyiapkan kue untuk kepentingan pengajian di sana.
Sehingga yang disita waktu itu termasuk juga uang hasil penjualan kue.